Bermain lompat-lompatan di trampolin kayaknya seru juga nih buat mengisi akhir pekan bersama teman atau keluarga.
Ada salah satu trampolin park indoor di Kelapa Gading, Jakarta Utara yang bisa kita kunjungi untuk bermain trampolin.
Saat masuk, protokol kesehatan tetap diutamakan, yaitu scan Peduli Lindungi, cek suhu, dan memakai hand sanitizer.
Tiket masuk bisa dibeli secara online maupun langsung di tempat.
Harga tiket masuk saat weekdays yakni Rp130.000 per 2 jam, sedangkan saat weekend seperti ini
Nah, ketika saya datang, ada event khusus Natal dan Tahun Baru, jadi saya membayar Rp175.000.
Selain itu, di sini juga tersedia kaos kaki anti slip yang dijual seharga
Rp20.000. Ya, jadi sebelum mulai, kita wajib pakai kaos kaki khusus yang ada gripnya agar nanti pas lompat-lompat lebih aman.
Di acara bernuansa Natal dan Tahun Baru ini, uniknya ada ikon terkenal seperti Santa Claus dan Spider-Man yang bisa diajak bermain lompat bersama.
Selain itu, kita juga bisa menjajal wall climbing atau memanjat dinding di area foam pit.
Saat memanjat sampai atas, kita bisa terjun ke kolam berisi ribuan busa warna-warni yang empuk.
Selain itu ada berbagai game seru bertemakan Natal lainnya seperti Santa Warrior,
Yaitu memanjat dinding di area foam pit untuk mengambil topi Santa.
Estafet gift box, hingga memukul pinata boneka salju yang berisi permen warna-warni.
Banyak pengunjung yang sengaja membawa keluarga, terutama anak-anak, untuk bermain di trampolin park yang berdiri sejak 2016 ini.
Ini kan mulai libur nih.
Udah semenjak Covid kan nggak ada main-main ke sini nih.
Kalau dulu sih sering juga, cuman baru kali ini aja karena.
Udah ini ya bolehin, jadi mereka kesempatan buat main di sini.
Gampang, karena kita ngelihat orang tua dan anak itu nggak ada yang namanya quality time.
Yang kita inginkan adalah kita ingin anak itu bukan hanya terpaku kepada gadget, tapi mereka juga bisa have fun.
Mereka bisa mengembangkan sensor motor kasarnya, kemudian tumbuh kembang.
Dan yang paling penting, anak-anak perlu satu nuansa natural untuk mereka bisa melatih kemampuan diri mereka.
Mereka bisa mengimbangi postur tubuh, tinggi badan.
Usai puas bermain lompat trampolin, kita lanjut membuat dan mencicipi hidangan sushi edisi Natal di salah satu resto di kawasan Pantai Indah Kapuk.
Nah, saya akan meminta diajarin cara membuat sushi spesial Natal dengan salah satu kepala chef yang sudah 12 tahun berpengalaman dalam pembuatan sushi.
Sebelum mulai membuat hidangan, tentunya kita wajib memakai masker dan sarung tangan agar makanannya tetap steril.
Pertama, ambil sekepal nasi atau short grain rice, dibaur dan ratakan di nori atau rumput laut.
Kemudian diisi dengan snow crab yang sudah dicampur mayonnaise juga irisan timun.
Kemudian digulung menggunakan makisu atau tikar penggulung sushi.
Selanjutnya ditutup dengan irisan hamachi, yellowtail atau ikan ekor kuning.
Potong menjadi 6 bagian.
Kemudian untuk ornamen nuansa Natal, percantik dengan irisan tomat cherry berwarna merah dan sepetik microgreen plant hijau yang edible atau aman dimakan.
Terakhir, tuangkan saus yuzu.
Nah, udah jadinya seperti ini nih, persis banget ya kayak pohon Natal nuansa-nuansanya ya.
Tadi tuh sebenarnya bikinnya harus ada ketelitian ya, karena harus presisi, terus juga biar bagus gitu platingnya juga.
Cantik seperti ini.
Jajaran potongan sushi ini terlihat cantik ya.
Menu spesial Natal Snow Hamachi Roll ini dijual seharga Rp150.000 per porsi.
Selain sushi, ada pula minuman bertemakan Natal, yaitu mistletoe cranberry.
Dibuat dari campuran buah beri, gula pasir, sirup kelapa, jeruk nipis, dan madu yang kemudian dikocok.
Setelah dituang, hias dengan potongan jeruk nipis, daun mint, es serut, dan rosemary.
Setelah dituang ginger ale, percantik minuman rosemary dan cranberry, juga sedotan bernuansa Natal.
Bagaimana? Hasilnya cantik bukan?
Minuman mistletoe cranberry dengan sentuhan daun mint rasanya asam dan segar.
Cocok diminum untuk menghilangkan dahaga setelah beraktivitas lompat trampolin.
Di resto ini juga disajikan berbagai macam hidangan dari seafood berkuah gurih pedas,
hingga minuman unik spesial natal yang bisa dikonsumsi dengan minuman yang sangat enak
Seperti reindeer shake rasa coklat dan white Christmas milkshake rasa vanila dengan taburan sprinkle warna-warni.
Meriah sekali ya, meja saya penuh dengan makanan-makanan yang bernuansa dengan Christmas.
Jadi tadi saya udah nyobain bikin sushi, lalu juga minumannya.
Dan rangkaian perjalanan mulai dari lompat-lompat di trampolin park hingga makan-makan sushi yang meriah seperti ini bisa menjadi pilihan Anda.